Keluarga korban Lion Air PKLQP dengan nomor penerbangan JT610 hari ini.
Memanjatkan doa bersama dan tabur bunga di lokasi jatuhnya pesawat Lion Air.
Di perairan Karawang, Jawa Barat.
Sejak Selasa pagi, ratusan keluarga penumpang pesawat Lion Air PKLQP.
Tiba di dermaga Kolin Lamil, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Para keluarga korban Lion Air JT610 langsung menaiki KRI Banjarmasin dan KRI Banda Aceh.
Untuk menuju lokasi jatuhnya pesawat yang ditumpangi sanak keluarga mereka pada 29 Oktober lalu.
Tabur bunga dilakukan di lokasi jatuhnya pesawat sejauh 22 nautical mile dari Tanjung Pakis.
Sejumlah pejabat terkait seperti Kepala Basarnas, TNI, Polri, dan Tim Komite Nasional Keselamatan Transportasi.
Turut bergabung untuk melakukan doa bersama dan tabur bunga.